SMAN 1 Padang Panjang, Sumatera Barat kembali menggelar pembelajaran jarak jauh setelah 54 siswa yang mengikuti pembelajaran tatap muka dinyatakan positif COVID-19.
Untuk mengetahui informasi lebih dalam, kita sudah terhubung dengan Kadis Kominfo Kota Padang Panjang, Ampera Salim.
Selamat sore, Pak Ampera.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, Pak Ampera, bagaimana kronologisnya sampai 54 siswa di sekolah Anda terkonfirmasi positif COVID-19 di SMA N 1 Padang Panjang?
Ya, kronologisnya kan begini. Sejak 19 Agustus yang lalu itu sudah masuk sebagian ke asrama anak-anak SMA kita itu.
Kemudian tanggal 6 September kemarin masuk lagi sebagian.
Ke asrama. Jadi isi asrama itu semuanya 131 orang laki-laki dan 231 orang perempuan.
Jadi yang di asrama itu semuanya 362 orang.
Kemudian setelah tanggal 6 itu masuk, tanggal 7-nya ada satunya yang demam.
Kemudian demam, nah, tanggal 8-nya dia melapor ke orang tuanya.
Setelah itu tanggal 8-nya ada demam beberapa lagi.
Tanggal 8-nya langsung disuap oleh Dinas Kesehatan kita.
Langsung juga dilanjutkan swabnya tanggal.
Semuanya 269 orang itu.
Dari yang disuap 269 orang itu ternyata positif 54 orang.
Jadi sejak kemarin.
Nah, itu siswa.
Yang positif diisolasi terpadu di asrama sekolahnya.
Dan yang negatif dipulangkan ke rumah, disuruh orang tuanya menjemput.
Oke, Pak Ampera, kondisi mereka saat ini bagaimana?
Apakah ada gejala spesifik atau tidak ada gejala sama sekali 54 siswa ini?
Setelah dicek oleh Dinas Kesehatan kita, alhamdulillah semuanya tidak ada gejala.
Tidak ada penyakit yang gawat.
Cuma sebagiannya itu kehilangan penciuman saja.
Yang sakit-sakit demamnya tidak begitu banyak.
Demo-demo biasa aja.
Dan sampai hari ini.
Dinas Kesehatan kita tetap memantau ke sekolah tempat isolasi terpadu itu.
Apakah mereka yang terkonfirmasi positif sebelumnya sudah divaksin?
Atau memang mayoritas siswa di SMA N 1 Padang Panjang sudah divaksin semua?
Kalau informasi di Dinas Kesehatan memang sebagiannya sudah ada yang divaksin.
Tapi sebagiannya ada yang belum.
Tapi mayoritas sudah banyak divaksin.
Yang kena itu juga yang sudah divaksin.
Makanya mungkin akibat divaksin itu tidak berdampaklah ke tubuhnya.
Cuman positif aja hasil swabnya.
Mereka ini rata-rata OTG lah, tanpa gejala ya.
Oke, itu tertularnya di mana, Pak?
Karena kan ini sekolah asrama ya, SMA N 1 Padang Panjang.
Tertular di luar asrama atau memang tertular pada saat sama-sama berkegiatan di sekolah begitu?
Kan sebagaimana kronologis tadi ya Mbak Rifana ya.
Kan tanggal 19 Agustus sudah masuk gelombang pertama sebagiannya.
Tanggal 6 September kemarin masuk lagi separohnya.
Dari yang masuk yang kedua itu ada yang demam satu orang.
Itulah yang penyebabnya yang demam ini setelah disuap positif.
Swab semuanya akhirnya kena 54 orang.
Berapa lama kemudian mereka mengikuti pembelajaran tatap muka di SMA N 1 Padang Panjang?
Sampai akhirnya mereka terkonfirmasi positif?
Dari mulai tanggal 6 September itu sampai kemudian 54 orang semuanya terkonfirmasi positif berapa lama, Pak?
Ya, 3 hari.
Tanggal 6 sampai tanggal 9 itu terkonfirmasi positif.
Setelah itu kan tidak ada lagi.
Berarti kan.
berarti kan tiga hari
Dalam 3 hari itu kan terjadinya penyebaran COVID itu.
Yang tanggal 6 masuk, tanggal 7 demam, tanggal 8-nya, tanggal 9-nya disuap, akhirnya kan jumpa 54 orang.
Setelah itu, ya.
Oke, selain siswa ada tidak Pak guru yang turut terkonfirmasi positif?
Karena ini jumlahnya 54, Pak, banyak sekali.
Ya, selain dari siswa tidak ada.
Semua guru sudah di swab semuanya.
Juga penjaga asrama, pemasak asrama, sudah semuanya sudah swab.
Yang kena cuma siswa saja.
Oke, Pak Ampera, terakhir, apakah dengan kejadian yang menimpa 54 siswa di SMA N 1 Padang Panjang
Ada review ataupun evaluasi terhadap sekolah-sekolah lain di Kota Padang Panjang?
Ya, untuk sekarang kita kan di SMA 1 itu didaringkan lagi, tidak tatap muka.
Tapi untuk sekolah yang lain karena belum ada yang apa, kita tetap menyarankan untuk tetap berpegang pada protokol kesehatan.
Sekarang masih tetap sekolah seperti di level 3 yang diizinkan oleh Mendagri.
Oke, kita berharap supaya tidak ada lagi siswa-siswa lain yang kemudian.
Terkonfirmasi positif COVID-19 pasca menghadiri.
Ataupun mengikuti pembelajaran tatap muka. Terima kasih sekali Ampera Salim, Kadis Kominfo Kota Padang.
Panjang atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Ampera.